Masalahnya. Tapi aku udah
Bosen sama orang-orang kampung itu. Aku pengen buru-buru pindah. Kalau mau pindah mah nggak usah nunggu kita nikah segala.
Aku cariin kontrakan di Jakarta. Banyak.
Kontrakan Jakarta. Mau? Bener ya? Iya. Udah masuk yuk. Buku tabungan siapa ini? Tufa.
300 juta. Uang dari mana ya? Jangan-jangan ini peninggalan mendiang orang tuanya.
Dia itu bukan anak aku.
Dia itu anak pungut.
Waktu itu suamiku nemuin dia di dalam beduk di musola.
Dan sepertinya orang tuanya orang kaya.
Karena setiap bulan orang tuanya ngasih uang sama suamiku.
Dan sebelum dia meninggal, dia masukin ke tabungan.
Sekarang anak itu mana?
Dan dia sekarang tinggal sama Pak Ustadz.
Sekarang kamu jemput dia lagi.
Kamu menyesal sekali.
Kamu mau ambil anak itu kembali.
Kamu mikir apa lagi sih, Lis?
Kita bisa nikah tanpa kamu harus menunggu bisnisku.

Ibu udah jahat sama kamu.
Ibu sekarang sendirian.
Dan ibu sadar ibu gak bisa kehilangan kamu.
Tufa mau kan pulang dan tinggal lagi sama ibu?
Pak Ustadz, tolong bujuk Tufa.
Saya benar-benar nyesel udah ngusir dia.
Tapi apa yang membuat kamu tiba-tiba berubah pikiran seperti itu?
Semalam saya mimpi bertemu Mas Fikri.
Mas Fikri sedih dan nangis.
Karena tahu Tufa udah gak tinggal sama saya.
Dan dia menasehati saya.
Tufa pulang ya.
Dan menyesali perbuatannya.
Sekarang kamu beresin baju-baju kamu ya.
Nah, ibu udah masak.

Sekarang coba makan.
Ibu ambilin nasinya ya.
Nih, Tufa mau makan pakai apa?
Tufa mau makan soto nggak?
Supaya kamu cepet gemuk.
Wah, lagi makan-makan ya?
Om boleh ikut nggak?
Ini teman ibu.
Udah sekolah apa belum?
Bulan depan ibu masukin kamu sekolah ya.
Besok ibu mau ngajak kamu jalan-jalan.
Mau beli mainan dan beli boneka ya?
Tapi sebelumnya kita pergi ke bank dulu ya, Om.
Kan kalau mau jalan-jalan sama beli mainan.
Kita mesti ambil uang dulu, Om.
Iya. Ini, Pak, Bu, uangnya.
Wah, uangnya banyak ya, Bu.
Iya, kamu mau dibeliin mainan?
Iya, aku mau beli boneka.
Ya, ntar kita beliin ya.
Kamu main bonekanya di dalam ya.
Kamu main di kamar ya.
Aku bilang juga apa?
Dia nggak usah dibeliin mainan mahal.
Yang kayak gitu juga udah seneng.
Sekarang tinggal gimana caranya?
Aku cepat pindah dari kampung ini.
Tinggalin dia di sini.
Besok lebih bagus.
Oke, ide yang bagus.
Uang ini harus disimpan di tempat yang aman.
Karena akhir-akhir ini aku dengar.
Kalau orang itu kehilangan atau kecurian.
Dengan cara yang aneh.
Ya, aku dengar juga sih.
Banyak orang yang miara tuyul.
Ngapain kamu lihat-lihat?
Biar aku simpan di tabungan aku.
Besok pagi-pagi aku jemput.
Dan kita pergi tanpa sepengetahuan anak itu.
Aku pergi dulu ya.
Mana sih kok nggak datang-datang? Udah deh, aku susulin aja ke rumah.
Namanya? Heru? Her? Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Iya, Bu, saya cari Heru.
Heru semalam pamitan sama saya ke Jakarta.
Ke Jakarta? Semalam? Ibu tahu alamatnya Pak Heru di Jakarta?
Oh, saya nggak tahu, Bu. Kata temennya anak saya sih dia nggak jelas kerjanya apa di sana.
Tinggalnya juga nggak tahu di mana.
Ya udah saya pamit dulu ya, Bu. Assalamualaikum.
Bu. Apa yang
Kamu di sini?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.